Kakak kamu ini udah berbuat jahat sama kamu, tapi kamu malah.
Udah Kak, cukup minta maaf ya sama aku.
Itu semua udah berlalu, Kak.
Kita harus menyambut masa depan.
Depan.
kau tak bisa mencoba
kau tak bisa mencoba
kau tak bisa mencoba
kau tak bisa mencoba
Mas Iko.
Pak Reno.
kau tak bisa mencoba
Buat Mas Iko. Bella.
Terkurung di rumah sakit.
Jiwa. Rumah sakit.
kau tak bisa mencoba
kau tak bisa mencoba
Apa?
Ya, ini semua perbuatan.
kau tak bisa mencoba
Dia
kau tak bisa mencoba
Masuk ke sana.
Pak Firman.
kau tak bisa mencoba
Ya, tapi kenapa?
kau tak bisa mencoba
Semua itu.
Salah. Saya juga.
Gue lagi cari firma.
Tapi tenang, orang.
kau tak bisa mencoba
Pasti bisa nemuin dia.
Yang jadi masalah sekarang, Bella ada di rumah sakit jiwa.
Saya nggak bisa ngeluarin dia dari sana karena saya bukan siapa-siapanya.
Mas Iko. Mas Iko keluarganya, Mas Iko kakak kandungnya, Mas Iko yang bisa ngeluarin Bella dari sana.
Semua tergantung Mas Iko.
Melihat Bella terkurung di rumah sakit jiwa, apa Mas Iko percaya?
Kalau Bella yang ngebuat, maaf, Mbak Nur keguguran.
Saya Mas Iko. Saya baru kenal Bella. Tapi saya yakin Bella nggak mungkin ngelakuin itu.
Ya kan, Mbak Nur?
Ini semua salahku.
Aku cuma cemburu sama Bella, Mas.
Karena anak dia selamat sedangkan anakku.
Aku gak bisa menyelamatkan anakku, Mas.
Sebenarnya Bella nggak pernah ngedorong aku, Mas.
Bella gak pernah ngelakuin hal itu.
Waktu itu aku mau selamatin Bella, tapi kaki aku kepleset dan aku terjatuh, Mas.
Jadi Bella gak salah apa-apa.
Aku yang salah.
Bukan kamu aja yang salah, tapi juga aku.
Aku udah berbuat kasar sama Bella.
Di saat Bella menderita, aku udah berbuat kesalahan yang sangat fatal.
Aku udah salah.
Ya Allah, astagfirullahaladzim.
Kita temui Bella sekarang ya.
Tolong antar kami, Pak.
Lihat dramanya.
Kayak harus minta maaf sama.
Kakak udah jahat sama kamu. Kakak udah.
Pak Reno udah ngejelasin semuanya.
Dan sekarang aku sadar.
Aku sadar bahwa kamu gak bersalah.
Aku gak akan lepasin dia.
Aku harus temukan dia.
Kenapa dia bantu kita?
Seolah-olah dia itu orang yang baik, tapi dia sekarang malah.
Malah membuat Mira menderita.
Mas Iko tenang.
Saya yakin Firman gak kerja sendirian.
Ada orang di balik ini semua.
Dan menurut saya, sebaiknya siapa pun orang itu.
Akan lebih baik kalau dia tidak tahu kalau Bella sudah keluar dari rumah sakit ini.
Ini demi kebaikannya Bella, Mas.
Dan bayi yang ada di kandungannya.
Kalau Mas Iko nggak keberatan, saya bisa membawa Bella ke rumah saya di Bandung.
Saya akan jaga dia.
Setidaknya sampai Bella melahirkan.
Dia hidup tenang di sana.
Aku akan ikut Reno ke Bandung.
Dan setelah bayi.
Aku akan kasih bayi ini ke Kak Iko dan juga Kak Nur.
Aku akan menitipkan anak aku ke kalian.
Anak aku ini adalah anak kalian yang hilang.
Aku ingin kalian merawatnya dengan baik.
Makasih banyak, Beb.
Makasih banyak, Dok.
Kakak sudah nuduh kamu jahat.
Kamu emang adik kakak yang paling baik.
Kakak kamu ini udah berbuat jahat sama kamu.
Tapi kamu malah.
Itu semua udah berlalu.

kita harus menyambut masa depan
kita harus menyambut masa depan
Kita harus menyambut masa depan.
Kok melamun begitu?
Yuk kita ke rumah sakit.
Biar kita tahu perkembangan kesehatan papa sekarang seperti apa.
Kan saya udah bilang berkali-kali.
Papa jangan begitu dong.
Walaupun papa merasa sehat.
Gak ada salahnya kan kalau Papa melakukan check up.
Kalau mau sehat ya sehat aja.
Biar Tuhan yang ngatur, bukan dokter.

Papa pengen ketemu kan sama Bella?
Ya kalau papa beneran mau ketemu sama Bella.
Ya papa harus sehat dong.
Kantor Bella pasti senang kalau ngeliat Papa sehat.
Ya kan, Ma?
Kamu benar juga.
Kalau nanti bertemu dengan Bella.
Ayo ke rumah sakit.
Siapa juga yang akan nelpon saya?
Keluarga yang saya sayangi.
Udah gak tahu ada di mana.
Taruh aja di meja, Bi.
Semua orang udah pada pergi.
Aman kok, aman.
Semuanya lagi pada ke rumah sakit.
Ini aku kasih uang buat kamu jajan.
Makasih banyak ya, Non.
Yaudah, aku masuk dulu ya.
Banget kamarnya.
Aku